Antusiasme ratusan warga dari berbagai daerah terlihat mendatangi rumah vaksin di Rumah Sakit.
Semen Gresik, Jawa Timur pada Kamis kemarin. Sejak pagi, warga sudah antre mendapat giliran.
Disuntik vaksin dosis kedua maupun dosis ketiga ataupun booster. Rumah Vaksin Semin Gresik.
Menyediakan sebanyak 1.000 dosis vaksin AstraZeneca untuk kebutuhan vaksin kedua maupun booster.
Dalam sehari, rumah vaksin bisa melayani sedikitnya 300 warga yang melakukan vaksinasi COVID-19.
Sejumlah warga mengaku melakukan vaksin booster untuk bisa mudik Lebaran.
Ya karena saya sering keluar kota juga, cukup lumayan hasil dari vaksin ini.
Karena hasil tes-tes selama ini belum baik.
Terkait persiapan mudik Lebaran, Dinas Kesehatan Semarang, Jawa Tengah.
Akan membuka layanan 24 jam untuk vaksinasi booster.
Sebagai syarat mudik Lebaran. Warga bisa ikut vaksinasi booster sambil ngabuburit atau
Seusai sholat tarawih. Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang Abdul Hakam mengimbau warga untuk
Segera melakukan vaksinasi dosis kedua dan vaksinasi booster. Di antaranya mungkin vaksinasi.
Mungkin di ngabuburit atau pada saat sholat tarawih itu nanti tetap kita.
Apa namanya, buat. Capaian harian vaksinasi di Semarang berkisar 7.000 hingga 9.000 per hari.
Dinas Kesehatan Kota Semarang berharap capaian selama Ramadan meningkat. Tim Liputan CNN Indonesia.